Dengan Mas Tristan?
Ya benar. Ini dengan siapa?
Saya Roni Mas, manajer kafe dan resto La Persona.
Begini Mas Tristan, saya mau minta Mas Tristan untuk mengisi acara di kafe saya.
Sebenarnya sih bisa-bisa aja ya, cuman nanti kabarin aja di mananya, waktunya kapan, biar saya aturin schedule-nya.
Siap, Mas. Segera akan saya kabari, Mas. Sebelumnya terima kasih ya, Mas.
Tapi sebentar, sebentar, Pak.
Gini, saya mau ngajak satu orang.
Jadi dia nanti akan duet sama saya dan dia itu pianis.
Dan jago banget. Kira-kira boleh nggak tuh, Pak?
Bisa banget, Mas. Justru kami sangat senang sekali kalau Mas bisa tampil duet.
Apalagi kan saxophone dan piano itu kan perpaduan yang sangat elegan sekali, Mas.
Oke deh kalau kayak gitu. Terima kasih, Pak.
Ya, sama.
Sama Mas. Pokoknya saya akan kabarin Mas lagi. Oke?
Ini kesempatan gue buat duet lagi sama si Cindy.
Tapi kan gue gak dapet nomornya.
Iya om, aku Tristan.
Aku boleh minta nomornya Cindy nggak?
Iya, tolong di SMS-in ya, Om.
Bebek gue masih kekeh mau putusin gue.
Ini masih belum bisa diajak rujuk, boy.
Lu bantuin bujukin bebek melmel.
Biar dia mau balikan sama gue.
Nanti gue coba bujukin Meli deh.
Tapi gue gak bisa jamin hasilnya bagus ya.
Soalnya kalau soal hasil kan itu dari Tuhan.
Tapi nanti selesai kelas meeting deh.
Ya, jangan habis kelas meeting dong.
Justru tuh gue butuh penyemangat.
Biar nanti pas kelas meeting kita menang tanding basket.
Ini kan gue makin semangat tuh.

Kok lu jadi kayak cewek sih?
Boy, lu kan pas tarung sama Chandra hampir kalah.
Terus pas Reva dateng bilang sayang sama lu, lu langsung semangat lagi deh.
Loh, itu kan penyemangatnya datang sendiri, bukan gue yang ngajak.
Jadi beda dong.
Tapi kan lo mengakui kalau penyemangat itu penting.

Gue coba sekarang deh.
Udah lu tunggu di sini aja ya.

kan kita udah kelas semua kan

kita kelas meeting ya
Jadwal kita nih di babak pertama kan.
Jadi pasti kita langsung ketemu tuh sama si Angel CS.
So, kita harus atur strategi nih.
Kalau Epo, gue aja yang pepet, gue aja yang jaga.
Awas kalau dia macem-macem.
Gak bisa tuh.
Yaudah, yaudah, kalau gitu urusan Mita biar gue aja yang jaga.
Pokoknya gue gak bakal ngebiarin dia sampai sempet sempetnya megang bola sama sekali.
Gak bakal.
Kita tuh nggak boleh main pakai emosi.
Kalau misalnya kita main pakai emosi nih ya, nanti yang ada kita bisa kalah loh.
Bener tuh kata Reva.
Kalian tuh kalau main tuh hatinya harus bersih, pikirannya harus bersih, nggak boleh jahat jahat gitu dong.
Lo tuh sok iye tau gak?
Enggak, enggak.
Nih kalaupun gue buat curang, wasitnya tuh gak bakal tahu.
Oh gitu, gitu.
Salah orang kali.
Enggak, aku serius kok.
Buktinya aku dapat nomor kamu dari Om.
Ini Tristan kan?
Apa jangan-jangan ini Tristan yang ketua geng anak menteng itu?
Tapi kok dia bisa nelfon Cindy ya?
Kamu masih inget aku?
Pasti lagi di sekolah ya?
Aku ganggu kamu gak?
Iya, gue lagi sekolah.
Aku harus main saxophone lagi nih di Cafe La Persona.
Dan aku sih pengennya di sana nanti aku duet sama kamu.
Kamu main piano lagi.
Aduh, gue masih gak pede nih kalau misalnya disuruh tampil di tempat orang.
Kemarin aja gue mau tampil gara-gara itu kafe om gue.
Terus dia maksa-maksa gue.
Ya gimana, aku juga pengen banget.
Kalau aku yang maksa gimana?
Ya gue gak setua itu juga kali.
Iya sih, tapi beneran deh gue tuh gak pede banget.
Mendingan gak usah deh daripada gue malu-maluin lo ntar.
Walaupun aku harus malu karena kamu juga, aku rela kok.
Yaudah nanti gue pikirin lagi ya.
Kalau kamu udah tahu jawabannya, kamu save nomor aku, kabarin aku ya.
Ya udah. Oke. Bye.
Ih, lo pada kenapa sih ngeliatin gue kayak gitu?
Biasa aja, keles.
Kan lu yang mojok-mojokin.
Tadi tuh lo teleponan sama Tristan.
Iya, lo kenal?
Kalau anak geng Menteng yang namanya Tristan gue kenal.
Atau beda ya?
Oh, bukan sih, setau gue tuh dia musisi.
Soalnya kemarin gue kenal sama dia.
Oh ya, mungkin namanya doang kali yang sama ya.
Lo jangan deketin cowok itu dulu ya.
Kasian si Haikal, ntar cemburu loh.
Ih, enggak keles.
Asal kalian tahu ya, gue tuh selalu banget berusaha buat ngejaga perasaannya Haikal.
Buat gak deket deket sama cowok.
Tapi si Tristan ini minta nomor gue tuh sama om gue.
Karena dia mau ngajakin gue duet.
Bukan dari gue minta nomornya.
Dengar-dengar lo habis putusin Ian ya?
Ian tuh cinta mati sama lo.
Mana ada cinta matinya.
Adi juga mati satu tumbuh 1000.
Tuh, Ian tuh gitu.
Ya tapi gak usah kayak gitu juga, Mel.
Masa cuma gara-gara masalah kayak gitu lo langsung mutusin Ian?
Udah deh Boy, lo tuh gak usah ngebelain Ian.
Gue tahu Ian sahabat lo.
Kita intipin mereka yuk.
Justru itu, Mel.
Gue tuh udah sahabatan lama sama Ian.
Dan gue tahu Ian tuh orangnya kayak gimana.
Dan Ian itu gak mungkin selingkuh dari lo.
Dan kejadian semalam sama Epo.
Itu Epo yang maksa Ian buat nganterin dia pulang.
Sebenarnya Ian gak ada niat apa-apa buat nganterin Epo.
Dan seharusnya lu bangga sama Ian.
Ian itu orangnya baik loh.
Nganterin cewek malam-malam pulang.
Jarang loh cowok kayak gitu.
Bokis tahu, bohong.
Udah deh, lo pikirin dong.
Kenapa harus dibonceng sama Ian?
Emang dasar dua-duanya aja tuh genit.
Sampai jumpa.